Nah, ini dia hasil scan palsu.
Hasil scannya palsu.
Udah aku tukar sama yang asli.
Berarti sekarang udah aman.
Bener-bener ini pekerjaan berat.
Berat, berat, berat, berat, berat.
Semoga aja kalau nanti Pak Bos sudah tahu.
Kalau Non Mel itu pura.
Pura buta. Non Mel.
Bisa jadi pepes saya nanti.
Belum bisa, Ata.
Mel cuma kangen suasana ujian di kelas ini.
Kenapa nggak boleh?
kenapa gak boleh
Tangan kok ujian.
Lo duduk di sebelah pangeran, oke?
Kalau ada apa-apa.
Lihat Tasya di belakang.
Lo kenapa masuk?
Bukannya lo masih di cafe.
Gue tuh pengen.
Pengen banget ketemu lo.
Kan lo udah lama gak ke rumah gue.
Ya, jalan satu-satunya gue ke kampus.
Ujian bisa dikerjakan dari sekarang.
Saya harap di antara kalian tidak ada yang ngobrol.
Jordan.
Bagikan soal-soal ujian.
Mel kok bisa tahu gue duduk di sebelah kanan dia?
Tadi kan Vanya gak bilang gue ada di mana.
Sekarang kenapa dia senyum-senyum ke arah gue?
Seolah-olah kayak dia bisa melihat gue.
Lo udah bisa ngeliat.
Kok lo tau gue ada di sini?
padahal tadi gue ada di sini
Temen-temen lo gak bilang kalau gue ada di kanan lo?
Makanya gue tahu lo di sebelah kanan gue.
Ada juga wanginya Pak Regar.
Orang jelas-jelas gue mandi pakai sabunnya Pak Regar.
Parfum gue kan ketinggalan di rumah.
Mel beneran buta gak sih?
Walaupun mata gue buta.
Tapi hati gue enggak.
Karena lo kesayangan gue.
Pasti gue bantuin lo kerjain ulangan.
Mel, jangan berisik.
Jangan ajak pangeran ngobrol.
Pangeran lagi fokus ujian.
Kampus sedang urus.
Ada soal ujian dengan huruf braille.
Nanti ada ujian susulan buat kamu.
Yang penting gue bisa di sebelah lo.
Sumpah ya, tingkah Mel aneh banget sih.
Cara dia ngeliatin pangeran bukan kayak orang buta.
Segitu pengennya Mel deket sama pangeran.
Sampai-sampai dia rela datang ke kampus.

sampai dia nanti nanti
Ya, Bu, ini.
Ibu minta tolong ya.
Anterin makanan ini ke anak anak yang duduk di sana.
Lo kerja di kantin sekarang, Put?
Gue sekarang bantuin Budi.
Nah, ini ya.

Ada yang kurang bisa langsung minta sama gue.
Udah lengkap kok, thanks ya.
Makasih ya, Put.
Udah semua, Bu. Ada lagi nggak yang bisa saya kerjain?
Udah gak ada, Put, kamu santai-santai aja.
Udah gak ada orderan.
Kalau gitu saya boleh nggak, Bu, izin sebentar?
Saya mau jalan-jalan di sekitar kampus.
Soalnya udah lama gak ke kampus, saya kangen.
Boleh dong, Put.
Ini nampannya Ibu bawa ya.
Kalau gue kerja keras dan tekun,
Gue pasti bakalan bisa nerusin kuliah di sini lagi.
Gue harus bisa nyelesain kuliah dengan hasil jeripaya gue sendiri.
Perusahaan ini benar-benar diambang kehancuran.
Kalau aku nggak segera cari jalan.
Permisi, Pak Alex.
Untuk ngomongin sama Pak Raymond supaya masa depan perusahaan ini bisa kembali baik.
Mendingan Bu Nawang pergi aja.
Saya rasa di sini ada yang perlu diluruskan, Pak.
Bukannya saya nggak loyal sama perusahaan Bapak.
Tapi di sini saya cuma karyawan biasa, Pak.
Yang sama sekali nggak ngerti masalah bisnis.
Menurut Bu Nawang.
Bu Nawang kan deket sama Pak Remon.
Pak Remon itu punya perasaan lebih sama Bu Nawang.
Kalau Bu Nawang mau ngomong sama dia.
Pasti dia nggak mau dengerin Bu Nawang.
Bu Nawang bisa-bisanya bicara soal loyal dengan perusahaan.
Sementara Bu Nawang, saya minta tolong begitu aja.
Bu Nawang nggak mau melakukannya.
Bu Nawang memang gak mau bantu saya.
Bu Nawang suka lihat perusahaan saya hancur.
Maaf, Pak Alex. Saya nggak mau ngomongin masalah.
Saya nggak pernah mau campur aduk.
Bukan masalah pribadi.
Sama masalah kerjaan, Pak.
Bukan loyalitas saya terhadap perusahaan Pak Alex.
Lebih baik saya mengundurkan diri, Pak.
Saya akan buat surat pengunduran diri saya, Pak.